Saat ini keberadaan lomba burung merpati memang belum diakui sebagai satu cabang olahraga dan hanya dilakukan sebatas hobi.
Tapi yang menarik, burung-burung merpati lomba ini ternyata dilatih dan mendapatkan perawatan khusus layaknya atlet.
Harga seekor burung merpati juara bahkan dapat mencapai nilai yang fantastis.
Dan informasinya akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Layaknya seorang atlet, aktivitas dari burung-burung merpati lomba ini sudah diatur dan memiliki jadwalnya masing-masing.
Mulai dari makan, mandi, pemberian vitamin, hingga jadwal latihan, semua diawasi dengan ketat.
Kalau kita pagi kita kasih sarapan millet, selingan lah.
Sepertinya kita kasih kayak semacam remisan lah kayak gitu.
Nah, nanti kalau makanan pokoknya ya jam 6 sore. 6 6 sore. Jam 6 sore.
Itu tiap hari itu ya?
Mandinya pagi jam 7.30 dimandiin, nanti jam setelah itu dijemur, jam 11 dimasukkan, diadem.
Itu biar apa Om dijadwal sampai sebegitu detail gitu?
Biar dia pada saat perlombaan maksimal seperti itu.
Ngaruhnya kena gimana sih emang?
Kalau misalkan badannya kurus apa, jadi nanti lombanya dia nggak maksimal.
Atau susut lah istilah orang bilang, badannya susut karena perawatannya kurang maksimal, nanti di lombanya nggak maksimal.
Bagi pehobi burung merpati seperti Chan Billy, merawat dan mempersiapkan burung lomba memang dianggap sebagai hal yang serius.
Pria berusia 35 tahun ini bahkan memiliki tim sendiri dan mempekerjakan 4 orang yang khusus bertugas untuk merawat dan melatih puluhan burung merpati lomba miliknya di kawasan Tangerang.
Dua jenis lomba merpati yang saat ini ramai diperlombakan adalah jenis kolong bebas dan kolong meja.
Nominal hadiah yang besar menjadi salah satu daya tarik tersendiri bagi para pehobi merpati.
Itu jadi yang dinilai apanya?
Dan yang menangnya gimana tuh kalau untuk kategori burung kolong nih?
Kategori burung kolong yang dinilai pertama kestabilannya, kedua kecepatan turun ke betinanya.
Itu kalau bicara hadiahnya gede nggak sih, Om?
Hadiahnya lumayan, sekarang udah timbul hadiahnya mobil.
Kecepatan dan kestabilan terbang yang dimiliki burung-burung merpati lomba ini didapat dari hasil latihan rutin.
Agar burung siap tampil saat lomba, setidaknya butuh waktu sekitar 7 bulan latihan.
Orang yang melatih juga harus mengenal karakter dari burung merpati lomba pegangannya.
Utamanya kita pemanasan dulu.
Contoh kecilnya lop-lop depan.
Itu untuk peregangan otot biar nggak kram.
Iya, otot burung.
Dan itu tahap demi tahap di pelepasan dari jarak 100 meter sampai setar.
Itu sekitar 1 kiloan.
Ya harus saling melengkapi.
Jadi jokinya bagus, burungnya bagus.
Itu bisa kita bisa prestasi.
Hobi burung merpati ini juga cukup menguras kantong pemiliknya.
Untuk operasional tim Merpati Lomba milik Billy,
Ia setidaknya harus mengeluarkan uang 15 juta rupiah per bulan.
Tak hanya itu, burung merpati lomba yang sudah tenar bisa dihargai dengan nilai yang fantastis.
Robi Eka Wijaya, salah satu pehobi merpati di kawasan Kalimulya Depok,
Bahkan rela membeli seekor burung merpati dengan harga 1 miliar rupiah.
Prestasi sang burung di arena lomba membuat Robi jatuh hati.
Om, mana sih Om burung yang harganya ngalah-ngalahin harga mobil itu yang mana sih Om?
Itu kebetulan ada di depan.
Riwayat dan silsilah burung yang diberi nama Jayabaya ini pun tertera jelas di kakinya.
Dari sudut pandang penghobi burung dara ini.
Emang layak di harga 1 M nih, Om?
Atau gimana sih? Jadi.
Gila kan, Om Robi kan termasuk gila juga nih beli burung 1M.
Jadi kalau penilaian orang kan masing-masing.
Ini harga 1 M ini.
Apakah setiap orang, oh ini dia bilang nggak pantas harga segitu.
Ataupun pantas gitu kan ya.
Jadi hobi itu kan nggak bisa dinilai, oh berapa sih gitu kan ya.
Nah, kita senang di sini.
Gitu loh. Nggak dimarahin istri Om beli duit satu, beli burung 1 M gini Om.
Kan sebelum beli kan saya ngobrol juga sama istri.
Jadi ngobrol sama istri, saya kasih tahu kenapa sih ini kan belinya.
Ya, awal mulanya pasti nggak setuju ya.
Nggak setuju, tapi pada akhirnya ya saya jelaskan ya setuju.
Meski saat ini masih hanya sebatas hobi,
Namun komunitas pecinta burung merpati yang banyak tersebar di seluruh Indonesia berharap.
Agar kegiatan mereka semakin diakui dan berkembang semakin luas.
Erlangga Wisnuaji, Iman Firmansyah, Tangerang.